Memiliki hunian, rumah tinggal adalah impian setiap orang.
Namun dengan keuangan terbatas, cita-cita memiliki hunian harusnya dapat direncanakan dengan lebih matang.
Lebih-lebih jika hunian dibeli melalui developer.
Memilih pengembang yang sehat sebagai partner untuk mewujudkan cita-cita adalah langkah awal penting yang patut diverifikasi dengan seksama.
Pengamat properti dan Direktur Riset Colliers Indonesia Ferry Salanto mengatakan,
Kondisi saat ini adalah waktu yang tepat untuk membeli properti, baik untuk investasi atau rumah tinggal.
Permintaan yang menurun dan unit yang menjamur memberi peluang bagi pembeli memiliki daya tawar tinggi.
Misalnya kalau dia berniat investasi, apakah investasinya itu bisa langsung menghasilkan sesuatu yang mereka harapkan.
Kecuali kalau mereka punya timeline investasi yang jangka panjang.
Artinya mereka dari awal melihat bahwa ini adalah timing yang tepat untuk membeli sekarang ini.
Mumpung harganya lagi banyak diskon, mumpung banyak pilihan gitu ya.
Jadi nanti mereka apa namanya berinvestasi asalkan tidak terlalu pendek ekspektasinya.
Investasinya. Agar tidak terjebak dalam permainan developer nakal atau bermasalah, pembeli harus melakukan langkah-langkah awal sebagai berikut.
Pertama, mencari tahu reputasi pengembang melalui internet.
Forum komunikasi online, bertanya pada pembeli sebelumnya, dan mempelajari isi brosur yang ditawarkan.
Kedua, melakukan pengecekan pada produk yang pernah dikerjakan di lapangan.
Ketiga, memverifikasi perizinan dan legalitas dari lahan yang ditawarkan.
Dan keempat, memastikan apa yang diterima sesuai dengan perjanjian yang sudah disepakati sejak awal.
Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Real Estate Indonesia, Paulus Totok Lusida menambahkan,
Pengembang yang sudah tergabung dalam asosiasi.
Biasanya akan lebih mudah untuk diverifikasi.
Karena ada ancaman sanksi dari setiap asosiasi saat terjadi pelanggaran yang berakibat pada kerugian bagi konsumen.
Setiap tahun, REI memberhentikan tiga developer dari keanggotaan karena terbukti bersalah.
Menurut Toto, konsumen tidak boleh terbuai pada brosur dan wajib memperhatikan klausul perjanjian dengan teliti.
Kalau di awal sudah disepakati, kalau ada perubahan juga harus dilakukan atas dasar kesepakatan.
Bersama dong, nggak bisa satu pihak.
Kan sudah jelas hukumnya.
Makanya kalau ada masalah silahkan lapor ke asosiasi masing-masing.
Dia anggota mana? Kita kalau anggota kita selalu saya minta untuk dicantumkan di figura keanggotaannya di tempat marketing.
Selfie, konsumen salah satu developer perumahan di Kabupaten Gresik, mengaku sudah menghabiskan uang lebih dari 300 juta rupiah.
Namun, rumah yang dijanjikan bisa ia tempati pada Februari 2018 lalu hingga kini belum bisa ditempati.
Awalnya tuh memang semuanya berjalan lancar ya.
Jadi dan yang pembelinya juga nggak cuma saya, ada beberapa orang lainnya banyak gitu ya.
Bahkan itu sudah hampir laku semua satu klaster itu kan.
Nah, terus kan itu kan memang masih tanah kosong gitu Bu ya.
Terus nanti ada waktu itu dijanjikan setahun kemudian itu bisa siap ditempati gitu.
Terus kami minta untuk melihat benar-benar sertifikatnya gitu.
Jadi kami sempat juga berkunjung ke notaris ya.
Notaris yang dulu menandatangani surat perjanjian kami itu.
Terus kami tanya mengenai izin-izin dari lokasi tersebut ya.
Izin-izin dari pengembang tersebut.
Nah, di situ akhirnya kami tahu bahwa
Sertifikat dari rumah itu belum selesai izinnya begitu, Bu.
Masalah keuangan yang dialami developer berbuntut pada mandeknya pembangunan proyek perumahan.
Selvi berharap pengembang dapat mengembalikan semua uang yang sudah ia bayarkan selama lebih dari 3 tahun.
Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.